Satuan Tugas Penanganan Hak Tagih Negara Dana Bantuan Likuiditas Bank Indonesia alias Satgas BLBI.
Memanggil Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto.
Pemanggilan ini ditujukan kepada Tommy Soeharto sebagai pengurus PT Timor Putra Nasional.
Dan Roni Hendrarto Rono Wicaksono terkait penyelesaian hak tagih negara dana BLBI.
Senilai 2,6 triliun rupiah.
Tommy dan Roni diminta hadir pada Kamis 26 Agustus 2021 pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Di Gedung Syafruddin Prawiranegara Lantai 4 Utara Kementerian Keuangan.
Satgas menyatakan bila Tommy Soeharto dan pihak lainnya yang dipanggil tidak datang,
Atau tak memenuhi kewajiban penyelesaian hak tagih negara.
Satgas akan melakukan tindakan terhadap Tommy Soeharto.